Ya, seperti yang tadi saya nyatakan bahwa sejumlah pasal dalam Undang-Undang ITE ini dinilai sebagai pasal karet.
Yang ternyata bisa berdampak pada kebebasan berekspresi termasuk mengajukan kritik di dunia maya.
Presiden Jokowi sempat menyatakan bahwa akan ada kemungkinan untuk bisa merevisi Undang-Undang ITE.
Termasuk dalam pasal-pasal yang dinilai sebagai pasal multitafsir.
Kita akan membahasnya langsung dengan Ika Ningtyas, Kepala Divisi Kebebasan Berekspresi SafeNet.
Selamat malam, Mbak Ika.
Halo, selamat malam, Mbak.
Ya, Mbak Ika, bagaimana kemudian Anda menilai komitmen pemerintah dalam revisi Undang-Undang ITE ini?
Ada wacana yang dinyatakan. Apakah menurut Mbak Ika ini akan benar-benar direvisi?
Direalisasikan revisinya begitu atau hanyalah basa basi saja, Mbak?
Justru kami ini juga sedang ingin melihat apakah pernyataan dari presiden itu hanya sekedar penggembira sesaat gitu ya.
Bagi kawan-kawan yang selama ini getol untuk meminta revisi Undang-Undang ITE.
Memang ada arah sampai komitmen begitu ya, sampai mendorong supaya revisi Undang-Undang ITE ini masuk pada prolegnas gitu tahun 2000.
Nah, kami semua juga menunggu gitu ya bagaimana komitmen ini bisa dijalankan dengan serius oleh Presiden Jokowi.
Karena setelah perkembangannya, setelah siang atau sore ini tadi, kami justru membaca bahwa yang dikebut duluan adalah pedomannya.

Ini jelas sesuatu yang saya kira sangat berbeda gitu ya, karena sebenarnya yang menjadi akar masalah justru ada di undang-undang ITE-nya gitu ya.
Seperti yang disebut oleh Presiden Jokowi ini sebagai hulu gitu ya. Ada pasal-pasal yang multitafsir yang itu bisa memberangus kebebasan berekspresi di internet.
nah ketika hulunya ini belum
Nah, ketika hulunya ini belum.
Menyusun pedoman tentunya.
Pedoman ini tidak akan menyelesaikan masalah.
Kalau sejauh ini Mbak Ika mungkin.
Boleh dielaborasi lagi. Pasal
Apa saja Mbak yang kemudian menjadi
Pasal karet yang multitafsir.
Dan mengapa? Boleh.
Dielaborasi kepada kami di sini.
monitoring rutin ya setiap.
Tahun untuk melihat pasal-pasal mana.
Yang sebenarnya sering.
Dijerat kepada warganet.
Ada dua pasal utama.
Yang selama ini sering digunakan.
Satu, pasal 27 ayat 3.
Ini soal defamasi atau pencemaran.
Nama baik. Yang kedua pasal.
Ujaran kebencian. Kenapa ini
Disebut pasal karet.
Ya, kalau dalam istilah yang
Dikemukakan Setneg dan juga.
Kawan-kawan masyarakat sipil lainnya.
Karena memang pengaturan.
Ini memang tidak jelas gitu ya.
Di situ dibunyikan misalnya.
Dokumen yang distribusikan.
Terus kemudian yang dapat.
Ini yang tidak clear gitu, sehingga.
Akhirnya ini bisa.
Juga di lapangan gitu ya.
Jadi kalau di pasal 28 ayat 2.
Soal ujaran kebencian, seharusnya.
Pasal ini digunakan untuk menjerat.
Mereka yang melakukan provokasi.
Yang berbasiskan SARA.
Gitu. Nah, di dalamnya kan ada.
Golongan. Nah, mereka kemudian banyak.
Memultitafsirkan golongan ini.
Misalnya yang terjadi pada kasus Jering.
Ini adalah organisasi profesi.
Gitu ya. Ini kan semangatnya sudah berbeda gitu.
Dengan undang-undang ITE ini gitu ya.
Nah, ini yang pasal-pasal.
Yang memang perlu.
Kembali karena ini bisa.
Ke depannya. Kemudian ada juga pasal 2.
Ini yang seperti dialami.
Oleh Baiq Nuril gitu ya.
Bagaimana Baiq yang dia adalah seorang
Korban pelecehan seksual.
Ketika dia menyimpan.
Rekaman atau percakapan.
Telepon Dari pelaku, iya, dari pelaku. Ya, Mbak ya?
Nah, kemudian HP-nya rusak.
Dan ternyata setelah proses.
Perbaikan HP ini.
Rekaman ini tersebar, bukan dia yang.
Ternyata dia yang dijerat gitu ya.
Baiq Nuril sebagai korban yang seharusnya dia.
Negara dia yang malah justru dari.
Menyebarkan konten yang terkait.
Asusila begitu. Nah, ini.
Multitafsir gitu ya, dan pada
Pelaksanaannya ini bisa menjadi.
Sengkarut seperti yang terjadi saat ini ya.
Kriminalisasi terhadap warganet.
Oke, kalau kita melihat bagaimana.
Ada wacana untuk kemudian membuat pedoman.
Tadi Mbak sempat juga menyebutkan. Tapi apakah
Kemudian cukup, Mbak, untuk membuat pedoman saja?
Dibandingkan dengan merevisi.
Ya, seperti yang saya bilang di depan.
Akar masalahnya ini adalah.
Beberapa pasal karet ini yang tidak.
clear, yang tidak jelas dan berpotensi.
Nah, kalau di
Di Undang-Undang ITE-nya ini.
Akan menjadi tidak jelas gitu ya.
Jadi ini hal yang harusnya.
Dipisahkan gitu ya.
Undang-Undang ITE ini.
Ada dua masalah, masalah pada.
Nanti kita akan lebih.
Membahasnya lagi, Mbak Ika. Dan kemudian Ya, Mbak Ika.
Potong di situ, Mbak Ika, karena kita harus.
Jeda terlebih dahulu, Mbak Ika. Baiklah.
Kita harus jeda terlebih dahulu, nanti kita akan.
Lebih membahas lagi terkait hal ini.
Untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan kita akan lanjutkan pembahasan tentang wacana revisi Undang-Undang ITE bersama dengan Mbak Ika Ningtyas, Kepala
Tadi kita sampai pada poin bagaimana kemudian urgensinya untuk
Berupa pedoman saja? Silakan, Mbak. Iya, artinya ada dua masalah sebenarnya dalam pasal-pasal karet Undang-Undang ITE ini.
Pertama dalam rumusannya.
Dalam pasalnya, yang kedua dalam
Implementasinya. Tapi yang harus dipahami.
Atau istilahnya penegakan hukumnya.
Menjadi buruk ya karena rumusan.
Beberapa pasal di undang-undang.
ITE itu tidak clear gitu ya.
Multitafsir dan.
Ini tidak jelas.
Gitu. Ini yang membuat akhirnya.
Hukumnya pun menjadi.
Sengkarut dan ini terjadi.
Kriminalisasi seperti yang.
Tadi dalam pemberitaan dan angka-angka.
Oleh SafeNet gitu. Jadi.
Pedoman ini tidak akan menyelesaikan.
Akar masalahnya juga tidak diselesaikan gitu ya.
Jadi kita ini kebalut gitu ya.
Dalam Undang-Undang ITE ini harusnya.
Yang pertama dilakukan adalah.
Mencabut beberapa pasal-pasal yang.
Ini apa yang selama ini.
Yang kedua nanti.
Pedoman yang lain begitu. Tapi.
Saya kira ini dulu yang harus di.
Diselesaikan di akarnya. Makanya ketika Jokowi.
Untuk ini komitmennya ya ini harus.
Didorong sampai pada revisi Undang-Undang ITE.
Oke, tadi Mbak Ika sempat menyatakan bahwa.
Setidaknya ini kan ada dua pasal.
di pasal dua puluh tujuh dan juga dua puluh delapan tapi ini
Menurut informasi SafeNet ini merumuskan bahwa.
Setidaknya total ada 9.
Pasal karet ya Mbak yang dinilai menjadi.
Pasal karet di Undang-Undang ITE yang.
Harus segera untuk bisa direvisi?
Sunrise sendiri mengidentifikasi.
Berdasarkan kasus-kasus yang.
SafeNet dampingi gitu ya selama.
sejak tahun dua ribu empat belas
Sampai hari ini.
Setidaknya ada 9 yang ini memang.
Perlu dievaluasi dan beberapa di antaranya.
Ini harus dicabut misalnya di.
Penghapusan informasi yang tidak relevan.
kemudian pasal dua puluh tujuh
Tentang defamasi, pasal 28.
Ayat 2 tentang ujaran kebencian.
Pasal 29 tentang ancaman.
Kekerasan, pasal 3.
Tentang kerugian ya.
2A kecamatan Karang.
Pemutusan akses dan.
Juga pasal.
Penjadra gitu dari.
Nah, beberapa pasal yang harus.
Karena sebenarnya dia itu.
Ada ini ya.
Duplikasi dan juga overkriminalisasi.
Duplikasi dengan apa?
Pengukuran yang ada.
Di KUHP. Misalnya soal pasal.
Defamasi itu penghinaan itu sebenarnya.
Sudah diatur di KUHP.
Di KUHP itu lebih.
Rendah gitu ya untuk.
Sanksi pidananya. Sementara di
Undang-Undang ITE tinggi banget. Kalau di KUHP itu.
9 bulan.
Undang-Undang ITE hasil revisi 2016.
Itu 4 tahun gitu ya. Jadi.
Ketika ada pasal-pasal yang
Duplikasi ini itu.
Dampaknya menyebabkan ketidakpastian.
Hukum di Indonesia gitu ya.
Ini bisa untuk
Muatannya ada di internet.
Karena itu sudah diingatkan ya.
Bahwa untuk perlindungan.
Hak asasi manusia.
Baik di ranah offline maupun online.
Itu sama gitu. Tidak perlu.
Dibedakan, pelindungannya harus sama.
Gitu. Artinya ketika ini sudah
Diatur di KUHP sebaiknya.
KUHP aja gitu ya.
Baik. Undang ITE.
Ini lebih berfokus pada tata kelola.
Baik, terima kasih banyak Mbak.
Ika Ningtyas, Kepala Divisi Kebebasan.
Berekspresi SafeNet. Kita akan
Sama-sama menantikan apakah memang.
Revisi undang-undang ini akan benar-benar.
Diimplementasikan atau hanyalah
Basa-basi saja. Kita akan tunggu.
Bersama kita akan ikuti perkembangannya.
Terima kasih banyak sekali lagi, selamat malam Mbak.